Saling serang antar partai politik sudah terjadi meskipun Pilpres masih 2024 mendatang.
Presiden Jokowi dan kabinetnya diklaim sebagai yang terbaik dalam membangun sejumlah proyek infrastruktur.
Hal ini disampaikan oleh Wakil Ketua Komisi 5 DPR Ridwan Bae menanggapi klaim Ketua Umum Partai Demokrat.
Terkait ada pihak yang hanya menggunting pita dalam sejumlah proyek infrastruktur pemerintah.
Menurutnya, apa yang disampaikan oleh Ketua Umum Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono tanpa menggunakan fakta data.
Ridwan Bae juga politisi Partai Golkar ini hingga September 2022 di bawah pemerintahan Jokowi.
Berhasil menyelesaikan pembangunan jalan tol sepanjang 1.762,3 km dan juga 57 unit bendungan serta 29 bandar udara.
Menurutnya sejumlah proyek infrastruktur di era SBY memang dilanjutkan oleh pemerintahan Jokowi.
Karena sejumlah proyek ini baru masuk tahap pelaksanaan konstruksi.
ridwan bae ketua umum partai demokrat ridwan bae menanggapi klaim ketua umum partai demokrat
Kepemimpinan Pak SBY adalah membangun cuma sepanjang 189,2 km.
Sementara Pak Joko Widodo sejak tahun 2014 sampai tahun 2022 telah membangun jalan tol sepanjang 1.762,3 km.